Tidak banyak yang tahu Hari Dharma Samudra diperingati pada tanggal 15 Januari tiap tahunnya.
Hari Dharma Samudra diperingati untuk mengenang pertempuran yang terjadi di Laut Arafuru.
Antara tentara Indonesia melawan Belanda.
Selain itu, Hari Dharma Samudra juga memperingati peristiwa heroik dalam sejarah Angkatan Laut.
Yang ditunjukkan untuk para pelaut di bawah kepemimpinan Yos Sudarso.
Hal ini merupakan peristiwa penting dalam sejarah Republik Indonesia.
Pada 15 Januari 1962, tiga kapal cepat kelas torpedo milik Angkatan Laut Indonesia.
Berjuang untuk merebut Irian Barat dari tangan penjajah Belanda.
Tiga kapal tersebut ini memiliki tugas infiltrasi mendaratkan pasukan di Kaimana, Papua Barat.
Adapun tiga kapal cepat ini adalah KRI Macan Tutul, KRI Macan Kumbang, dan juga KRI Harimau.
Seperti formasinya seperti ini kira-kira.
Saat di perairan Arafuru, ketiga kapal cepat itu tiba-tiba diikuti.
Dua pesawat terbang Belanda.
Diikuti juga dengan dua kapal musuh berjenis destroyer dan fregat.
Pesawat terbang dan kapal musuh ini menembakkan peluru tajam dan suar.
Ke ketiga kapal cepat milik Indonesia.
Dalam keadaan darurat ini, Komodor Yos Sudarso yang berada di KRI Macan Tutul.
Mengambil alih pimpinan.
Ia segera memerintahkan tembakan balasan dan melakukan manuver perlawanan.
Untuk mengecoh musuh.
Hal ini membuat tembakan musuh dipusatkan pada KRI Macan Tutul.
Dan dua kapal lainnya dapat diselamatkan.
Karena kalah persenjataan membuat pertempuran menjadi tidak seimbang.
Kapal RI Macan Tutul tenggelam.
Komodor Yos Sudarso beserta sekitar 25 anak buah kapalnya akhirnya gugur.